Selamat pagi, Dadang.
Kok mukanya cemberut begitu?
Nanti saya yang buka toko sayuran organiknya.
Kamu aja yang boleh nyicil.
Mak, jalan ya.
Itu juga si Koswara.
Kenapa tidak ngizinin kamu ke luar negeri?
Orang mah malah berlomba-lomba.
Ngeberangkatin istrinya ke luar negeri.
Dia mah malah tidak ngizinin kamu.
Kamu tidur di kamar ibu, Gi.
Harus mami atuh.
Kan sekarang teh kita sudah kaya.
Harus ganti mami.
Kayak keluarganya si Aceng.
Ah, terserah Akang aja tuh.
Temennya papi itu.
Masuk atau belum?
Yang 1,5 jutanya teh kasih ke ibu.
Kiriman bulan depan.
Kiriman kemarin atuh, Kang.
Setengahnya teh buat papi.
Setengah laginya teh buat ibu.
Ada kan duitnya?
Tentu atuh, Mi.
Belum dipakai apa.
Apa? Bagus atuh kalau begitu.
Barusan teh Mami udah telepon Bapak.
Besok Bapak datang ambil uangnya ke rumah.
Aduh, gimana ini teh urusannya?
harinya seseorang saling tawuk
Si Yuyun bulan depan.
dan ketemu lagi
Ica. Dia mau bayarin kebunnya Haji Oo.
Ibu sudah disuruh nawar.
Kalau Nining, dia tidak mau beli apa-apa.
Uangnya mau ditabung saja.
Kalau dia pulang, katanya mau buka toko.
Bulan depan dia mau pasang pondasi.
Dan rumahnya mau ditingkat.
Karena anaknya banyak.
Satu-satunya anak ibu yang susah.
Bye.

Neng bisa pakai sendiri.
Gak kegade lagi ya selamanya.
Akang teh senang banget.
Bisa buat Neng senyum.
Kok gak dipake?
Takut nanti teh kegade lagi.
Kamu sekolah pakai ojek.
Jeniper sering diledekin sama teman-teman.
Motor sendiri, Pa.
Papa yang ngeboncengin Jennifer.
Nanti papa belajar motor ya.
Ntar papa boncengin Jeniper.
Papa janji terus dari dulu.
Gak pernah ditepati.
Iya, nanti papa belajar motor ya.
Sekolah yuk. Kalau nanti Jennifer pinter, Jennifer bisa sekolah tinggi.
Jeniper nggak mau sekolah tinggi-tinggi, takut.
Sekarang kamu sekolah.
Papa belajar motor.
Terus nanti papa anterin Jennifer sekolah.
Sekarang naik motor di sini, Papa.
Oke, siap Papa jalan.
Papa Idoi berangkat.
Den, ayo kita berangkat, Bapak anterin.
Bapak nggak dagang?
Enggak, Bapak harus rapin rumahnya Bu Dokter.
Oh iya, uang jajan Denny belum dikasih, Pak.
Bapak udah gak punya uang.
Jalan dulu, Mak.
Selamat pagi, Dadang.
Kok mukanya cemberut begitu?
Udah, jangan sedih.
Nanti saya yang buka toko sayuran organiknya.
Yang lain bayar cash, kamu aja yang boleh nyicil.
Mak, jalan ya.
Debbie, ini pasti gara-gara dus fried chicken tuh yang kita buang di kotak sampah dia.
Kita harus cari cara nih, Dep, supaya tidak diledekin sama Om Aceng.
Iya tuh, Pak, bener.
Bener ya? Pokoknya kamu bantuin papa untuk mikir keras ya bagaimana caranya ya.
Oke, Peh, nanti Debbie bantuin.
dedy kamu mau ke rumah
dedy kamu mau ke rumah
Sampai jumpa.